Jakarta menggelar sidang putusan terhadap mantan Gubernur Jambi Zumi Zola.
Pembacaan vonis sendiri akan dilakukan oleh 5 hakim dipimpin oleh Yanto selaku Ketua Majelis Hakim.
Dan kita akan kembali mengikuti jalannya persidangan di Pengadilan Tipikor Jakarta. Dari konteks ini
Lihat adanya niat terdakwa bersama-sama Apif Firmansyah, Asrul Pandapotan Asiotan, dan Arfan.
Untuk menerima uang dari para rekanan, yakni Muhammad Imaduddin alias Iim, Agus Herianto.
Endria Pratraniko Andi, Rudi Lydia, Giovanni Yusman alias Asyang dan seterusnya.
Serta rekanan lainnya melalui Muhammad Imanuddin alias Iim dan Dodi Irawan.
Menimbang bahwa dari fakta telah terungkap bahwa uang fee yang telah terkumpul selanjutnya.
Dipergunakan untuk memenuhi kebutuhan terdakwa dan keluarganya.
Serta untuk memenuhi kebutuhan Api Firmansyah dan Asrul Pandapotan Sihotang.
Menimbang bahwa berdasarkan fakta yang telah terungkap di persidangan.
Terlihat adanya kesepakatan atau meeting of mind antara terdakwa bersama dengan Afif dan Asrul Panjaitan dan.
Selaku penerima gratifikasi dari para rekannya yaitu Muhammad Imanuddin alias Iim.
Agus Herianto Endra Putra, Niko Handi, Rudi Lydia, Yovandi Yusman alias Asyang.
Hardiono alias Aliang, Yosantonius alias Atong, Andi Putra Wijaya alias Andi Kerinci.
Kendri Aidan alias Akeng, Musa Effendi serta rekan lainnya hingga terkumpul dana.
Sejumlah Rp37.477.000.000 serta 173.300 dolar Amerika Serikat.
Serta 100.000 dolar Singapura dan satu unit mobil Alphard nomor D1043 VM yang diterima sejak bulan Februari 2016.
sampai dengan bulan november dua ribu tujuh belas
Menimbang bahwa berdasarkan fakta-fakta yang telah pertimbangan tersebut di atas.
Maka menurut majelis hakim, unsur pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana telah terpenuhi dan ada dalam perbuatan terdakwa.
Yang dilakukan secara bersama dengan Arfan dan pihak-pihak lain yang terkait yang masih memerlukan pembuktian.
Ayat 5 mengenai penerapan pasal 65 ayat 1 KUH Pidana karena merupakan.
Gabungan perbuatan yang dipandang sebagai beberapa kejahatan.
Rumusan pasal 65 ayat 1 KUHP menentukan bahwa dalam hal gabungan beberapa perbuatan.
Yang harus dipandai sebagai perbuatan yang berdiri sendiri sehingga merupakan beberapa kejahatan yang diancam dengan pidana pokok.
Sejenis, maka yang dijatuhkan hanya satu pidana.
Bahwa apabila seorang melakukan suatu perbuatan dan dengan melakukan perbuatan itu ia melanggar beberapa peraturan hukum pidana.
Atau apabila seorang melakukan beberapa perbuatan, tiap-tiap tertentu merupakan pelanggaran.
Terhadap hukum pidana atau beberapa delik yang belum dijatuhi keputusan oleh hakim.
Dan berapa delik yang dilakukan oleh satu orang itu diadili sekaligus.
Menimbang bahwa telah terungkap di persidangan bahwa Zumi Zola Zulkifli.
Selaku Gubernur Provinsi Jambi periode 2016 sampai dengan tahun 2021 bersama dengan Api Firmansyah.
Asrul Pandapotan Siahaan dan Arfan telah menerima gratifikasi yang masing-masing berdiri sendiri.
Karena berasal dari pemberian pihak yang berbeda dan penerimaan gratifikasi pada waktu dan tempat yang berbeda.
Diancam dengan pidana masing-masing tersendiri sehingga merupakan gabungan perbuatan.
Yang dipandang sebagai beberapa kejahatan yang berdiri sendiri.
Menimbang bahwa berdasarkan fakta yang telah majelis pertimbangan di atas.
Menurut pendapat majelis, penerimaan gratifikasi oleh terdakwa bersama dengan Api Firmansyah.
Asrul Pandapotan Sihotang dan Arfan dapat diterapkan ketentuan pasal 65 ayat 1 KUH Pidana.
Menimbang bahwa majelis berkeyakinan penerapan pasal 65 ayat 1 KUHP secara sah dan meyakinkan.
Menurut hukum telah terpenuhi dan ada pada.
Terdakwa bersama dengan Arfan dan pihak-pihak terkait lainnya.
Menimbang bahwa berdasarkan fakta hukum yang telah majelis pertimbangkan.
Seluruh unsur dakwaan pertama ke satu, yakni pasal 12B Undang-Undang RI nomor 31 tahun 19.
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang Undang RI Nomor 20 Tahun 2009.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI No. 31 Tahun 1999.
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1.
KUH Perdata junto pasal 565 ayat 1 KUH Pidana.
Telah terbukti pada perbuatan terdakwa bersama-sama dengan Arfan.
Apri Firmansyah, Asrul Pandapotan, dan Afan.
Selanjutnya majelis akan mempertimbangkan dakwaan kedua.
Menimbang bahwa pada dakwaan kedua disusun secara alternatif.
Maka majelis akan memilih dakwaan yang paling tepat diterapkan pada terdakwa.
Huruf A Undang-Undang RI Nomor 31 Tahun 1999.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
tentang perubahan atas urb satu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh sembilan
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Bahwa pasal 5 ayat 1 huruf A Undang-Undang RI nomor 31 tahun.
Tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
sebagaimana telah diubah dengan urbi no dua puluh tahun dua ribu satu
tentang perubahan atas urb satu
20 tahun 2001.
tentang perubahan atas urb satu keenilera
tentang perubahan anggaran bundle covid sembilan belas

Sebagaimana dilakukan dalam dakwaan pertama, selengkapnya berbunyi sebagai berikut.
Dipidana dengan pidana penjara paling singkat 1 tahun dan paling lama 5 tahun.
Dan atau pidana denda paling sedikit 50 juta rupiah dan paling banyak 250 juta rupiah.
Setiap orang yang memberi atau menjanjikan sesuatu kepada pegawai negeri.
Atau penyelenggara negara dengan maksud supaya pegawai negeri atau penyelenggara negara tersebut.
Berbuat atau tidak berbuat satu dalam jabatannya yang bertentangan dengan kewajiban.
Menimbang bahwa pada unsur-unsur semua dalam dakwaan kedua pertama yakni.
Pasal 5 ayat 1 huruf A Undang-Undang RI nomor 31 tahun 96 dan seterusnya.
Unsur-unsurnya adalah sebagai berikut.
Setiap orang.
Memberi atau menjanjikan sesuatu.
Kepada pegawai negeri atau penyelenggara negara.
Dengan maksud supaya pegawai negeri atau penyelenggara negara tersebut.
Berbuat atau tidak berbuat suatu dalam jabatannya yang bertentangan dengan kewajibannya.
Ada pendapat?
Pasal 55 ayat 1 KUH Pidana tentang penyertaan.
Yakni orang yang melakukan, yang menyuruh melakukan, dan turut serta melakukan perbuatan.
Dan adanya pasal 65 ayat 1 KUHP tentang.
Gabungan dari beberapa perbuatan yang masing masing harus dipandang sebagai perbuatan berdiri sendiri.
Menimbang bahwa rumusan yang terdapat dalam pasal 5 adalah sebagai berikut.
Menimbang bahwa pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Undang-Undang adalah mengenai penyertaan.
Yang rumusnya berbunyi dipidana sebagai pelaku tindak pidana orang yang melakukan dan turut melakukan.
Menimbang bahwa selanjutnya majelis akan mempertimbangkan satu persatu unsur tersebut.
Dihubungkan dengan fakta fakta yang terungkap di depan persidangan sebagai berikut.
Ayat 1, unsur setiap orang.
Menimbang bahwa pengertian setiap orang dalam tindak pidana telah diatur dalam pasal 1 butir 3.
Diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2001, yaitu setiap orang adalah orang perorangan.
Ya, itu dia tadi baru saja kita ikuti bersama.
Sidang putusan kasus Zumi Zola.
Di mana tadi vonis dibacakan oleh Ketua Majelis Hakim Yanto.
Di mana Zumi Zola sudah diputuskan.
Vonisnya adalah 8 tahun penjara dan dikurangi masa tahanan.
Serta denda 1 miliar rupiah subsidiar 6 bulan kurungan.
Iya, benar sekali Fani, dan tentunya dengan 8 tahun penjara ini
Sebenarnya ini dalam kasus Zumi Zola ini.
Sebelumnya ini sudah terjadi sebelum ia dilantik sebagai Gubernur Jambi.
Karena telah dilaporkan dalam fakta kasus ini adalah
Ayah Zumi Zola juga pernah meminta uang ke mantan kepala dinas.
Untuk membiayai pencalonan anaknya.
Dan ayah Zumi Zola ini ternyata juga adalah mantan gubernur Jambi.
Jadi Kejari sebenarnya sudah terjadi sebelum Zumi Zola juga sudah dilantik ya.
Sebagai Gubernur Jambi.
Iya, betul sekali. Dan memang sesuai dengan nota pembelaan.
Di mana Zumi Zola ini telah terbukti secara meyakinkan bersalah.
Ya, informasi tadi juga menutup After 10 kali ini.
Perbarui selalu informasi Anda.
Hanya di CNN Indonesia.
Saya Farhanisa Nasution.
Dan saya Amelia Yahya.
Terima kasih dan sampai jumpa.